Tahu-tahu diperpukan itu juga menurut saya juga.
Tetapi ada pesan apa dalam mitosnya itu. Itu kalau.
Untuk mengelola hasil sumber daya alamnya sendiri.
Salah satu alasannya adalah agar bangunan masjid tidak mudah terbakar.
Tapi agar bisa menguasai teknik-teknik mengendarai motocross, tentu butuh latihan serius.
Terdapat masing-masing 7 alat olahraga di dua sisi Tebet Eco Park.
By the way, lu tuh seangkatan sama ini gak sih? Sama Habib Tito Aji gak sih?
Most of the percussion instruments, itu mulai dari kapan belajarnya?

Dan kemarin pemerintah sudah mengeluarkan Perpu.
Hanya itu aja. Katakan, oh iya sih itu benar, oh iya itu mempengaruhi.
Nah ini pasti ada hubungan-hubungannya nih kita.
Karena ini kan sudah berkali-kali ya Pak Prabowo mengajak Ibu Mega bertemu.
Itu ngelatih hampir ratusan anak di sana.
Sejumlah amalan bisa dilakukan untuk meraih pahala.